Yang baik tak cukup umur.
Yang jahat semakin bejat.
Dunia menjadi gelap.
sabar banget dulu ya
Bang.
Kekuasaan pesantren sini.
Sebelum ada pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab akan.
Jangan lupa sama kita ya, Bang.
Ana akan angkat kalian berdua menjadi asisten kepercayaan ana.
Terima kasih banyak ya udah Ustadz.
Si Funky sama teman-teman ini, Bang Ustadz.
Si Funky sama temen-temennya, Bang Ustadz.
Seperti akan ada pergerakan pemberontakan.
Ana takut mereka bikin onar.
Jangan sampai mereka menculik kita.
Bantuin Mamang cari Ustadz Beling belum ketemu.
Kita ketemu lagi di sini.
Yang baik tak cukup umur.
Yang jahat semakin bejat.
Dunia menjadi gelap.
Kiamat sudah dekat.
Kiamat sudah dekat.
Kiamat sudah dekat.
Kenapa di rumah Ovi ada yang kayak gini ya?
Ke mana euy? Nggak ada.
Aneh, Mang, udah nyari-nyari, Mang.
Ke masjid, ke aula, ke kamarnya.
Kagak ada, Mang.
Mamang juga cari ke sana nggak ketemu.
Ana sudah mencari ke seluruh.
Penjuru pesantren ini.
Hasilnya tidak ada.
Benar apa Mang Kandar?
Ustadz Bling sudah mengembara lagi.
Terima kasih kalian teh.
Udah kami anggap seperti.
Bapak kandung sendiri, Mi.
Silaturahmi tetap terjaga.
Begitu juga dengan tali persaudaraan di antara kalian.
Ada apa?
Apa Umi
Salah bicara.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Enggak.
Kami.
Kok pasang bendera?
sampai jumpa lagi
Kan hari pahlawan.
Masih lama.
Aduh, Bapak, Bapak sudah tahu capek-capek macam begini baru tanya aneh-aneh lagi, Bapak.
Aduh, kakak Apoy lagi ke pesantren.
Ini buat menghormati gurunya Bang Apoy.
Oh, maksudnya dia juga pahlawan gitu.
Aduh, yang bilang pahlawan siapa? Ada yang meninggal. Ih.
Siapa yang meninggal?
Yang meninggal, Pak.
Ya udah kalau gitu saya tinggal dulu ya, Bang.
Ya pergi aja daripada tanya banyak-banyak.
Sudah, daripada pusing-pusing di sini, mendingan katorang jalan.
Buku surat Yasin.
Ya udah, yang dibaca itu tulisan Latinnya aja. Tulisan Arabnya kalau nggak bisa nggak usah dibaca.
Gini aja daripada bingung.
Nah, kita dengerin rame-rame dari handphone.
Yang penting itu.
Sambil kita dengerin, sambil lihat bukunya.
Udah, sekarang kita dengerin bareng-bareng.
Ya Allah, ampunilah dosa-dosa gurunya Bang Opi ya Allah.
Berikanlah ketabahan kepada keluarga yang ditinggalkan, ya Allah.
Berikanlah kesehatan kepada Bang Opi, ya Allah.
Bang Don, emang Bang Doni kenal sama guru?
Bang.
Nggak tahu.
Kalian itu pada ngapain sih?
Kita lagi berdoa, Bu, untuk guru Bang Opi.
Ya berdoa sih berdoa, tapi habis berdoa kalian jangan berisik ya.
Tahu nggak kalian, saya itu lagi pusing, lagi stres, ngerti nggak sih?
Awas ya kalau berisik lagi.
Lu kan tadi denger ya, Umi Aida ngomong apa?
Persaudaraan itu harus kita jaga.
Ih, ente pan udah tahu ya.
Ustadz Sepuh bilang musuhan itu kagak boleh lebih dari 30 hari, ya.
So nasehatin, begitu salah lagi.
Ari. Salah.
Yang bener 3 hari, 3 hari.
Bawel, ngapa lu ya?
Udah, nggak usah dengerin, Poy.
Emang yang lo tahu bawel apaan?
Baunya weleh-weleh.
Kita ini sebagai teman, bukannya mau nasehatin, cuma mau ngingetin doang.